Sekilas, ibu-ibu ini sedang memasak di dapur untuk dimakan seperti biasa.
Padahal, ibu-ibu ini memasak untuk dibagikan kepada warga.
Mereka adalah para orang tua dari sekelompok pemuda yang tergerak hatinya membantu warga yang sedang melakukan isoman.
Maupun yang tengah membutuhkan di tengah PPKM darurat.
Mengatasnamakan Rakyat Ciwastra, gerakan dari rakyat untuk rakyat ini diinisiasi oleh 5 orang.
Mereka secara swadaya membuka donasi melalui sosial media.
Tidak butuh waktu lama, bantuan kemudian terkumpul.
Gerakan ini sudah berjalan selama satu minggu. Namun, pembagian bantuan dilakukan setiap Sabtu dan Minggu.
Lebih kurang 100 hingga 150 nasi kotak dibagikan kepada warga yang membutuhkan.
Tidak hanya berupa nasi, mereka juga membagikan masker, hand sanitizer, dan paket sembako khusus untuk yang isoman.
Bantuan diantar ataupun dijemput oleh kerabat.
Ya itu tujuan kita sendiri, membantu teman-teman yang terdampak PPKM maupun yang isoman gitu ya.
Hal serupa juga dilakukan oleh Suci Ratna.
Warga Kota Bandung ini mengubah kafe miliknya yang tutup selama PPKM darurat untuk dijadikan dapur umum.
Yang digunakan untuk memasak makanan yang akan dibagikan kepada warga yang sedang melakukan isoman.
Kegiatan yang digagas oleh Suci bersama dua orang rekannya ini telah dimulai sejak awal bulan Juli.
Awalnya Suci bersama rekannya menggunakan dana pribadi untuk membagikan nasi kotak kepada warga.
Namun ternyata gerakannya direspon positif oleh teman-temannya yang ikut berdonasi untuk membagikan nasi kotak.
Saat ini setiap harinya rata-rata ada sebanyak 100 nasi kotak yang dibagikan kepada warga yang menjalani isoman.
Pembagian tidak hanya dilakukan ke Kota Bandung, namun ke seluruh wilayah Bandung Raya setiap harinya.
Sebetulnya kita tim 3 orang.
Selain saya juga ada teman saya.
Testi sama Teh Nadia.
Kita memang sebenarnya penyintas COVID.
Jadi merasakan banget saat isolasi itu memang apalagi makanan dan vitamin itu perlu banget.
Jadi tergerak dari situ awalnya.
Sejumlah warga yang mendapatkan bantuan ini mengaku senang, terlebih mereka yang sedang isoman.
Di tengah PPKM darurat ini tidak sedikit warga yang kesulitan ekonomi karena aktivitasnya terdampak.
Saya merasa terima kasih banyak ya.
Merasa dibantu gitu.
Khususnya untuk mertua saya.
Sebagian jadi keringanin gitu kan.
Udah mah jalan ditutup, terus semua gang di portal.
Ke mana-mana jadi susah.
Jadi alhamdulillah kalau misalnya ada bantuan kayak gini mah.
Membantu masyarakat kecil lah yang kekurangan.
Apalagi kalau dalam saat ini kan yang usaha juga menurun.
Susah pada susah semua juga masyarakat kecil.
Nggak tahu kalau yang gede ya.
Sebelumnya, pemerintah menerapkan PPKM darurat Jawa Bali dari 3 hingga 20 Juli 2020.
Namun kebijakan tersebut diperpanjang hingga akhir Juli mendatang.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.